Apa yang Tante Ambar lakukan itu wajar kok.
Tante Ambar menilai papa dari kacamata perempuan.
Perempuan mana yang gak emosi?
Melihat seorang laki-laki.
Yang sudah menyia-nyiakan perempuan itu.
Lalu tiba-tiba datang mengakui kesalahannya.
Di saat perempuan itu sudah lemah.
Mila minta maaf yang sebesar-besarnya ya, Bu.
Karena sikap Tante Ambar sama ibu tadi.
Ibu ngerti kenapa Bu Ambar bisa bersikap seperti itu.
Yang penting kamu harus tetap tabah.
Kamu jangan menyerah.
Dan ibu akan terus berusaha bantu kamu, Mila.
Iya, Mila, kalau gitu Ibu pamit dulu ya.
Kamu jaga diri kamu ya.
Maafin mama aku yang keras sama kamu.
Aku juga minta maaf atas keegoisan Mama.
Kalau gitu jawab aku dengan jujur, Mila.
Apa dengan semua sikap mama aku ke papa kamu?
Yang udah memisahkan kamu dan papa kamu.
Bahkan mama melarang papa kamu untuk menjadi wali kamu di pernikahan kamu.
Itu semua mempengaruhi perasaan kamu ke aku, Mila.
Enggak kan, Mila?
Rasa sayang kamu ke aku gak akan berubah.
Bahkan Mila, kamu nggak benci.
rasa sayang kamu ke aku gak akan berhenti
Kamu.
kamu gak benci sama mama aku kan mila
Mila.
Kita akan tetap menikah kan, Mila?
Kak Fadil masih ingat?

Dulu Kak Fadil pernah bilang sama Mila.
Aku.
Waktu Tante Ambar.
Belum menyukai Kamila.
Waktu itu Tante Ambar sangat keras sama Kamila.
Tante Ambar juga sudah berusaha untuk memisahkan Kamila dan Kak Fadil.
Tapi Kak Fadil yang bilang.
Kalau Kak Fadil tidak akan pernah meninggalkan Kamila.
Kak Fadil inget kan Kak Fadil pernah bilang itu?
Dan sekarang terbukti.
Kak Fadil tidak meninggalkan Kamila.
Dan Kamila akan melakukan hal yang sama.

Meskipun Tante Ambar tidak menyukai Papa.
Meskipun Tante Ambar sangat membenci Papa.
Mila tetap mencintai Kak Fadil.
Mila tetap akan menikah sama Kak Fadil.
Karena kasih sayang Kak Fadil terlalu berharga untuk Kamila tinggalkan begitu saja.

Di dalam lubuk hati Kamila yang paling dalam.
Itu akan menjadi.
Di mana dua keluarga yang saling bermusuhan akan bertemu.
Bertemu dalam kebahagiaan.
Keluarga Kak Fadil.
Dan keluarga Kamila.
Tapi rasanya itu nggak akan mungkin.
Itu nggak akan mungkin terjadi, Kak.
Karena Tante Ambar udah sangat membenci Papa dan keluarga.
Dari dulu begitulah sikap.
Mama.
Mama udah membenci seseorang.
Gak mudah bagi Mama untuk langsung memaafkannya, Mila.
Apa yang Tante Ambar lakukan itu wajar kok.
Tante Ambar menilai papa dari kacamata perempuan.
Perempuan mana yang gak emosi?
Melihat seorang laki-laki.
Yang sudah menyia-nyiakan perempuan itu.
Lalu tiba-tiba datang mengakui kesalahannya.
Di saat perempuan itu sudah lemah.
Papa itu sama saja seperti Edo.
Lambat laun, Tante Ambar pasti bisa menerima Papa.
Jadi, apa yang Tante Ambar lakukan ini wajar.
Tante Ambar aja dulu kan sangat tidak suka sama Kamila.
Tante Ambar juga dulu membenci Kamila.
Tapi sekarang Tante Ambar bisa menyayangi Kamila.
Suatu hari nanti.
Tante Ambar pasti bisa juga menyayangi Papa.
Dengan begitu, kamu bisa mengatasi semua masalah kamu.
Aku suka kamu yang seperti ini, Mila.
Anak Papa, ternyata kamu benar anak Papa. Papa sungguh-sungguh gak menyangka Kamila.
Akhirnya dipertemukan sama kamu.
Papa juga sedih sekali.
Karena Papa sadar.
Papa gak layak mengakui kamu sebagai anak Papa.
Karena Papa sudah sangat jahat sama kamu selama ini.
Papa sudah menyia-nyiakan kamu.
Kamu tidak membenci Papa.
Walaupun sebenarnya kesalahan Bapak.
Tidak pantas untuk kamu maafkan.
Ini kan waktunya papi cuci darah.
Kok papi nggak ke rumah sakit?
Papi membuat kami semua khawatir.
Bahkan Dokter Effendi pun khawatir.
Sama keadaan papi.
Papi masih marah sama Alena.
Karena Alena meminta Kamila untuk mendonorkan ginjalnya.